Kita ke informasi lain, peristiwa yang melukai dirinya dilaporkan sebagai sebuah rekayasa.
Novel Baswedan bersama kuasa hukumnya akan balik melaporkan Dewi Tanjung ke kepolisian.
Ya, sementara itu Ketua DPP PDIP Eriko Sotarduga menegaskan bahwa pelaporan Dewi bukanlah arahan partai.
Menyebut penyiraman air keras terhadap Novel Baswedan sebagai sebuah rekayasa.
Novel Baswedan akan melaporkan Dewi Tanjung ke kepolisian.
Pelaporan direncanakan akan dilakukan pada pekan depan.
Hal ini disampaikan salah satu tim kuasa hukum Novel Baswedan, Saor Siagian, di gedung KPK Kamis malam.
Saur mengaku telah melakukan pertemuan dengan Novel untuk menanggapi pernyataan Dewi Tanjung ke publik.
Menurutnya, Dewi Tanjung telah melakukan fitnah.
Padahal Presiden bahkan telah memerintahkan kepolisian untuk mengusut tuntas kasus tersebut.
Tiba-tiba ada seorang warga kemudian meragukan.
Nah, menurut saya dan juga menurut Pak Novel,
Ini agak sangat serius.
Nah, kami sepakat tim kuasa hukum.
Kemudian diminta oleh Novel untuk segera melakukan juga tindakan hukum.
Nah, oleh karena itu kami akan melakukan pelaporan kepada soal pidananya.
Nah, saya kira paling tidak dia berbohong, udah pasti berbohong.
Rekam medis itu tidak bisa dibohongi.
Itu adalah profesional daripada dokter.